Sertifikat tanah diserahkan Presiden Joko Widodo secara simbolis pada Oktober 2018 lalu.
Ternyata belum seluruhnya sampai ke tangan warga Kelurahan Grogol Utara.
Hal ini terkait status tanah sebagai tanah eks desa.
Sehingga hak atas pengelolaannya dikuasai sepenuhnya oleh pemerintah daerah Provinsi Jakarta.
Warga wajib membayar ganti rugi untuk memperoleh sertifikat yang sudah terlanjur diterbitkan Badan Pertanahan Nasional (BPN).
Naneh, warga RT 02 RW 05, Kelurahan Grogol Utara mengaku telah melengkapi semua dokumen persyaratan.
Untuk memiliki sertifikat tanah yang sudah ditempati selama puluhan tahun.
Ia bahkan sempat menerima sertifikat pada Oktober lalu, tetapi ditarik kembali.
Kendalanya ya itu, saya kan kemarin ke sana kan.
Dia bilang, "Pak, kok saya belum nggak dikasih?"
Saya bilang gitu, kan dulu udah dikasih di bis, kata Pak Jokowi, gratis nggak bayar.
Ini udah bisa disekolahin, kata Pak Jokowi kan gitu.
Ternyata kan diambil lagi kan di bis, KTP saya dipulangin. Iya, tapi sekarang juga belum keluar.
Naneh tidak menyangka besarnya jumlah kewajiban yang harus ia setorkan.
Untuk menebus sertifikat tanah eks desa.
Yang harganya meroket dari tahun ke tahun seiring mahalnya lahan di ibu kota.
Pak, kalau saya tahu ini dikasih suruh bayar, saya nggak bakal mau bikin, Pak.
Apa segitu gede, saya nyerah sampai begitu, saya nyerah Pak, saya nggak nyanggup Pak.
Kalau ratusan juta, ya saya bilang gitu ya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.